Ratusan warga terjaring perangkap rapid test di tempat yang telah digelar pemerintah kota Surabaya.
Dengan cara memblokade jalan, ratusan warga berhasil dikumpulkan.
Seluruh warga yang berada di dalam blokade wajib menjalani rapid test jika ingin pulang ke rumah.
Warga yang berhasil dikumpulkan dikenakan rapid test jenis antigen yang akurasinya diklaim hampir menyamai swab test.
Di setiap titik perangkap rapid test, Dinas Kesehatan Kota Surabaya menyiapkan 500 alat rapid test.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengaku perangkap rapid test di tempat adalah cara untuk melakukan tracing COVID-19 kepada warga.
Karena sebelumnya rapid test yang digelar oleh Pemkot Surabaya sepi peminat.
Dari data Linmas Pemkot Surabaya, dalam sepekan sudah 1.730 warga yang dirapid test di tempat.
Hasilnya, 4 orang dinyatakan positif COVID-19.
Supaya teman-teman tahu, itu sudah saya lakukan lama sebetulnya yang ini.
Jadi kalau di situ ada yang positif, misalkan jalan A gitu positif, ada satu orang positif, maka seluruh jalan A itu kita rapid gitu.
Nah, waktu itu kita belum punya swab reagen sehingga kita rapid.
Nah, begitu dia positif langsung kita swab gitu.
Jadi kan tidak efektif.